Dan saat ini sedang berlangsung konferensi pers terkait penangkapan beberapa orang pada Jumat malam oleh penyidik KPK.
Satu di antaranya adalah anggota DPR dari fraksi Partai Golkar, Eni Saragih.
Untuk keuntungan diri sendiri.
Jadi dalam kegiatan ini, dalam hal ini KPK melakukan tangkap tangan dan mendapatkan sejumlah bukti.
Ada dugaan persekongkolan dan penerimaan uang sebagai fee terkait salah satu proyek pembangkit listrik 35.000 MW tersebut.
Kami akan menyampaikan informasi tentang kegiatan tangkap yang dilakukan KPK kemarin terkait dengan penerimaan hadiah tersebut.
Yaitu terhadap seorang anggota DPR RI.
Terkait kesepakatan kontrak kerjasama pembangunan PLTU Riau I.
KPK telah melakukan serangkaian kegiatan penyelidikan kasus ini sejak bulan Juni 2018 ini.
Setelah mendapatkan informasi dari masyarakat, hingga KPK melakukan tangkap tangan pada hari Jumat.
Hari Jumat kemarin tanggal 13 Juli 2018 sore di Jakarta.
KPK telah mengamankan 13 orang, yaitu.
Salah satunya adalah EMS. EMS ini merupakan anggota DPR RI periode 2000.
Dan yang kedua adalah JBK, merupakan swasta, yaitu pemegang saham Black Gold Natural Resources Limited.
Kemudian yang lainnya adalah TM, ini merupakan staf dan juga merupakan keponakan dari MES.
Lalu ARJ juga merupakan swasta dan ini adalah seorang sekretaris ya, sekretaris dari JBK.
Mak juga dibawa ke kantor setelah beberapa lama kemudian, yaitu suami dari MMS.
Dan 8 orang lainnya adalah supir, ajudan, staf EMS, dan pegawai PT Samantaka.
Kronologis kejadiannya adalah sebagai berikut.
Pada hari Jumat siang 13 Juli, tim mengidentifikasi terjadi penyerahan uang dari ARJ.
Yang ARJ yang itu tadi yang merupakan sekretaris dari JBK.
Kepada TM, yaitu keponakan dari MS.
Sebesar 500 juta bertempat di ruang 500 juta rupiah bertempat di ruang kerja ARJ di lantai 8 Graha BIP.
Di Jalan Gatot Subroto, Jakarta.
Sorenya sekitar 14.27 WIB, tim mengamankan TM.
Tim mengamankan TM yang ponakannya EMS di parkiran basement kantor Graha BIP.
Dari tangannya diterima dan diamankan.
uang sejumlah lima ratus juta ini dalam pecahan seratus ribu dibungkus dalam amplop coklat

Juta ini dalam pecahan 100.000 dibungkus dalam amplop coklat yang dimasukkan ke dalam kantong plastik berwarna.

Tim kemudian berturut-turut mengamankan sejumlah pihak.
Pertama, tim mengamankan ARJ, Sekretaris CBK, di ruang kerjanya di lantai 8 Graha BIP pada pukul 14.
Dari ruang yang bersangkutan, tim mengamankan dokumen tanda terima penyerahan uang sebesar 500 juta.
Yang diserahkan ARJ kepada TM.
Lalu tim mengamankan juga JBK, yaitu yang swasta di ruang kerjanya di Graha BIP di tempat yang sama.
Tim juga berturut-turut mengamankan sejumlah pihak, pegawai dan supir JPK.
Paralel, tim KPK lainnya mengamankan EMS di rumah dinas Menteri Sosial di Widya Chandra sekitar pukul 15.21 bersama seorang supirnya.
Dan pada pukul 16.30 tim KPK yang lain mengamankan seorang staf EMS di Bandara Soekarno-Hatta. Dini hari.
Dini hari tadi pagi tanggal 14 sekitar pukul 1, tim mengamankan 3 orang lainnya, yaitu MAK yang merupakan suami dari EMS dan 2 staf EMS.
Ketiganya diamankan di rumah EMS di daerah Larangan, Tangerang. Konstruksi.
Perkaranya adalah sebagai berikut. Diduga menerima uang sebanyak 500 juta merupakan bagian dari.
Yang akan diberikan kepada EMS. Dan.
Pengusaha JBK kepada.
EMS dengan nilai.
Ada 4,8 miliar.
Yang diambil berturut-turut.
Yaitu pada Desember 2000.

Pada bulan Maret 2018.
Miliar rupiah.
Dan tanggal 8.
Ada 300 juta.
Dan kemudian yang terakhir.
Adalah 500 juta.
Diduga uang diberikan.
Oleh JBK kepada MS.
Melalui staf dan keluarga.
Dan peran EMS.
Adalah untuk memuluskan.
Proses penandatanganan kerjasama.
PLTU Riau I.
Dalam kegiatan ini KPK.
Mengamankan sejumlah barang bukti.
Yang diduga terkait tindak pidana.
Yaitu uang sejumlah 500.
Juta dalam pecahan.
Tanda terima uang sebesar 500.
Pemeriksaan dan dilanjutkan gelar perkara.
Dalam waktu 1 kali 24 jam.
Dugaan tindak pidana.
Korupsi menerima hadiah atau janji.
Oleh penyelenggara negara.
Terkait kesepakatan kontrak.
Kerjasama Pembangunan PLTU Riau I.
Meningkatkan status penanganan.
Serta menetapkan dua orang tersangka.
Diduga sebagai penerima adalah.
Anggota DPR RI.
Dan yang kedua.
Diduga sebagai pemberi adalah.
Yang merupakan pengusaha.
Yaitu pemegang saham.
Pasal yang disangkakan adalah.
Pasal sebagai pihak yang diduga penerima.
Yaitu EMS disangkakan melanggar.
Pasal 12 huruf A atau huruf B.
Atau pasal 11 Undang-Undang.
nomor tiga puluh satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan.
Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Junto pasal 64 ayat 1 KUHP.
Sebagai pihak yang didapat.
Sebagai pihak yang diduga sebagai pemberi adalah.
Disangkakan melanggar pasal 5 ayat 1.
Atau pasal 13 Undang-Undang.
nomor tiga puluh satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tindak pidana korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan.
Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001.
Yunto pasal 64 ayat 1 KUHP.
Yang melingkupi hajat hidup orang banyak.
Menjadi perhatian serius.
Dan sekali lagi.
KPK mengingatkan kembali.
Kepada para penyelenggara negara.
Atau menerima suap.
Atau memperjualbelikan pengaruh.
Dengan kewenangan yang dimiliki.
Seluruh elemen bangsa ini.
Untuk tidak melakukan praktek korupsi.
Kekuasaan, terutama terkait pekerjaan.
Yang diharapkan dapat bermanfaat.
Bagi proyek pembangkit listrik.
Infrastruktur alokasi anggaran khusus.
Ataupun kebijakan-kebijakan lain.
Sehingga seluruh sumber daya.
Yang ada bisa semaksimal mungkin.
Dirasakan manfaatnya oleh masyarakat.
Dan sekali lagi kita berdoa mudah-mudahan.
Ini yang terakhir, tidak terjadi lagi.
OTT dilakukan oleh KPK.
Sekian dan terima kasih.
Ya, jadi tadi 500 juta rupiah.
Itu diduga adalah penerimaan keempat.
Dari total yang sudah diterima.
Ini merupakan bagian dari.
Miliar rupiah.
Ini merupakan bagian dari.
Dari nilai keseluruhan.
Oke, kita buka sesi tanya jawab.
Silahkan bagi teman-teman.
Jika ingin bertanya.
Ini sesi pertama dulu ya.
Oke, silakan Mbak.

Tadi kan suami EMS.
Ya, baru saja kita saksikan.
Konferensi pers atau pernyataan dari KPK.
Terkait dengan penyidikan ataupun penangkapan.
Seseorang yang diduga terlibat dalam.
Kasus penyuapan maupun pemberian hadiah.
Pada proyek pengadaan PLTU di Riau I.
Di mana melibatkan salah satunya anggota DPR.
Eni Saragih dan seorang pengusaha.
Yang dinyatakan sebagai tersangka.
Atas kasus yang memang sudah terjadi sebanyak
Empat kali pemberian uang.
Terkait dengan pengadaan proyek PLTU.
Di kawasan Riau I.
Sampai saat ini berdasarkan KPK.
Ada barang bukti senilai 500 juta rupiah.
Yang berhasil disita KPK.
Dari 4 kali proses pemberian uang.
Sebagai suap terhadap terlaksananya proyek pembangunan PLTU tersebut.
Senilai 4,8 miliar rupiah.
Dan proyek itu sendiri memang dalam.
Dalam rangka berikutnya untuk pengadaan listrik di kawasan Riau.
Dan sampai saat ini KPK masih melakukan.
Penyidikan sebelumnya ada 13 orang diperiksa.
Namun KPK menyatakan dua orang telah ditetapkan.
Sebagai tersangka dalam kasus suap.
Dan keduanya akan dikenakan pasal terhadap.
Undang-undang korupsi dan juga.
Undang-undang terkait dengan pemberian hadiah.
Dan mereka saat ini masih dalam proses penyidikan.